Jelang Hari Raya Idul Fitri, Posko Angkutan Lebaran Terpadu Bandara Sultan Hasanuddin, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Telah melayani sekitar 200.000 penumpang dan 1.521 pergerakan pesawat.
6 hari sejak dibuka, posko angkutan Lebaran terpadu oleh PT Angkasa Pura I.
Rata-rata trafik harian di Bandara Sultan Hasanuddin Maros, Sulawesi Selatan mencapai 33.867 penumpang.
Selama periode mudik Lebaran, pihak Bandara Sultan Hasanuddin tetap mengantisipasi lonjakan penumpang.
Dengan menghadirkan 54 penerbangan tambahan.
Sementara rute tujuan terbanyak didominasi oleh Jakarta, Surabaya, dan juga Kendari.
Jika dibandingkan dengan periode sebelum mudik Lebaran, memang angka trafik penumpang di Bandara Sultan Hasanuddin ini
Hanya berkisar di 20 ribuan penumpang saja setiap harinya. Namun
Setelah masuk periode mudik Lebaran, angka rata-rata trafik penumpang di Bandara Sultan Hasanuddin ini
Mencapai sekitar 33.867 penumpang.
Dan perlu kami informasikan juga, saudara, di mana pada 8 April kemarin dimulainya cuti bersama.
Ini penumpang di Bandara Sultan Hasanuddin mencapai angka
Dan jumlah penumpang sendiri terbanyak begitu, di mana puncak arus mudik terbanyak terjadi di Bandara Sultan Hasanuddin ini.
Pada Sabtu 6 April kemarin dengan angka trafik penumpang mencapai 40.704 penumpang.
Ini bisa dibilang naik sebesar 13,7% dibandingkan tahun lalu dengan periode yang sama di angka
35.791 penumpang. Dan juga yang menjadi rute tujuan terbanyak di Bandara Sultan Hasanuddin ini.
Yakni di Jakarta, Surabaya, dan juga Kota Makassar.
Kami juga perlu informasikan Paskalis dan juga saudara di mana Bandara Sultan Hasanuddin ini.
Juga menambah 15, maksud kami
Extra flight atau penerbangan tambahan untuk bisa menjadi akomodasi tambahan bagi.
Selama periode Lebaran 2024 ini.
Selain itu, posko angkutan Lebaran terpadu yang ada di Bandara Sultan Hasanuddin ini
Juga memberikan pelayanan terkait dengan data penerbangan, cuaca, dan juga ada pelayanan kesehatan.
Bagi masyarakat ataupun penumpang yang tiba di Bandara Sultan Hasanuddin Maros, Sulawesi Selatan.
Baik, terima kasih laporan Anda langsung dari Bandara Sultan Hasanuddin, Wafik Asisa.
Terima kasih teman-teman, selamat bertugas kembali.